Harga komoditas minyak goreng terus mengalami kenaikan secara signifikan.
Memasuki tahun baru ini, harga minyak goreng belum juga turun, malah terus merangkak naik.
Berdasarkan data dari Pusat Informasi Harga Pangan Strategis Nasional yang dihimpun oleh tim CNN Indonesia.
Kenaikan harga minyak goreng merupakan imbas dari kenaikan harga CPO di pasar dunia.
Kita lihat seperti apa saja kenaikan yang memang harus kita pertimbangkan saat ini.
Ternyata harga minyak goreng ini ada dua kategorinya.
Meskipun kita sendiri tidak bisa mendapatkan secara pasti apa yang disebut masuk dalam minyak goreng kemasan bermerek satu.
Maupun minyak goreng dengan bermerek 2 dan minyak goreng curah.
Tapi sedikit saya bisa memberikan evaluasi seperti apa, kenapa harga minyak goreng dunia ataupun ini menjadi meningkat.
Karena berdasarkan data dari CPO sendiri, kalau kita bicara mengenai CPO.
Hingga hari ini harganya itu berkisar 1,340 metrik ton dolar.
Jadi kalau kita.
Lihat harga ini cukup lumayan tinggi dan selalu terjadi fluktuatif.
Nah, pada Rabu kemarin salah satu negara penghasil CPO terbesar selain Indonesia adalah juga Malaysia.
Kalau kita bicara dengan Malaysia sendiri, ini harganya cukup lumayan melonjak ya di Malaysia sendiri.
Harganya itu berkisar 4,938 ringgit Malaysia untuk satu tonnya.
Bisa Anda bayangkan kenaikan ini memang sangat signifikan.
Rata-rata kenaikannya pertama dipengaruhi oleh faktor cuaca.
Kedua juga harga CPO internasional juga meroket naik.
Dan mengakibatkan juga ketika pandemi permintaan meroket tetapi tingkat produktivitas terganggu karena cuaca buruk.
Serta distribusi juga masih menjadi salah satu momok yang dipertimbangkan sebagai kenaikan harga minyak goreng.
Bahkan mencapai kenaikan Rp20.150 per kilogram.
Ini untuk minyak goreng kemasan bermerek satu.
Dan daerah-daerah yang harus kita pertimbangkan, kenapa ini meroket?
Mungkin kalau Sorong, Padang, di luar Jakarta distribusinya mengalami kenaikan untuk mengirim semua minyak goreng ini ke kota-kota tersebut.
Masih make sense ketika harga tersebut naik.
Sementara beberapa negara sudah tidak melakukan lockdown kemarin.
Sehingga permintaan terus meroket.
Bahkan mencapai Rp20.300 per kilogram.
Daerah mana saja yang mengalami kenaikan?
Seperti Gorontalo, Bukit Tinggi, serta DKI Jakarta.
Kemudian kita juga akan melihat bagaimana minyak goreng curah.
Ini adalah minyak goreng yang banyak sekali digunakan keseharian.
Dan para pedagang.
Seperti tadi ada live report dari rekan kita.
Laksmi mengatakan sejumlah warteg sudah mulai kelimpungan untuk menaikkan harga makanan mereka.
Karena minyak gorengnya juga meroket seperti ini.
Bayangkan saja gorengan katanya sudah naik jadi Rp2.000 per satu bijinya.
Itu bisa dibayangkan ke depannya apabila harga terus meroket.
Lalu kita akan lihat juga.
Nah, sudah selesai sepertinya kondisi ini.
Memang sepertinya minyak goreng bermerek 1 dan 2 merupakan hal yang harus dipertimbangkan.
Terutama negara seperti kita.
Di mana kita adalah negara penghasil CPO terbesar.
Tetapi ternyata CPO adalah harga acuan dari pemerintah sendiri.
Angkanya akan terus naik di pasaran.
Sementara kalau kita mengatakan bahwasanya kita memiliki kelapa sawit yang cukup besar.
Tapi juga di satu sisi faktor iklim.
Kalau kemarin Malaysia mengalami kebanjiran di beberapa kota di Malaysia sendiri.
Mengakibatkan produktivitas mereka terganggu sehingga harga juga meroket.